Ya, seperti biasa setiap Sabtu dan Minggu kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter.
Dan kita sudah bergabung melalui sambungan Zoom dengan Dr. Sindiawati Pujiadi yang merupakan dokter spesialis gizi klinik.
Selamat sore, Dr. Cindy.
Kita semangat ya, merah-merah ya. Semoga dalam keadaan sehat terus ya dok ya.
Iya, selalu semangat.
Iya, kita akan membahas satu tema yang ini juga jadi apa ya, jadi concernnya banyak orang nih, Dok.
Kita akan ke pertanyaan pertama terlebih dahulu.
Ini dia ada pertanyaan warganet yang sudah kepo nih soal COVID-19.
Yang pertama dari Sofyan al Sharif.
Dia bilang, dokter mau tanya, kalau stres saya itu sukanya makan camilan manis.
Apakah itu baik untuk kesehatan? Apalagi kan lagi masa pandemi ya dok ya.
Kesehatan harus jadi yang nomor satu.
Silahkan dijawab, dokter.
Pertanyaan dari Sofian.
Yang juga mewakili banyak warganet nih, Dok.
Iya, memang kadang-kadang kalau kita lagi kayaknya pengen makan terus ya. Akan.
Tetapi biarpun kita kayaknya mau makan, mesti pakai akal sehat.
Kalau makannya manis melulu.
Tentu saja membuat berat badan kita naik.
Memang karbohidrat itu juga akan membentuk.
Membantu untuk menurunkan stres.
Tapi yang kita mesti pilih adalah karbohidrat yang kompleks.
Misalnya roti gandum.
Karbohidrat itu akan membantu juga supaya ada satu zat yang namanya triptofan.
Yang akan membantu untuk kita menurunkan stres itu.
Dia ini jadi lebih bisa masuk ke dalam otak.
Nah, triptofan itu merupakan asam amino.
Jadi ini merupakan protein yang ada di makanan kita.
Makanya kadang-kadang kita saya pengen makan karbohidrat.
Nanti bonusnya gemuk.
Nah, kalau gemuk, resiko kita berat badan kita.
Berarti untuk makanan-makanan manis lah paling tidak gitu yang bisa dimakan.
Contohnya apa saja dok yang baik untuk dikonsumsi?
Sering orang kalau misalnya stres tuh mengkonsumsi kayak coklat.
Ya, coklat itu ada magnesiumnya, dia juga ada kandungan triptofan yang tadi ya.
Asam amino yang bisa membantu menurunkan stres itu.
Nah, akan tetapi coklatnya kan bisa dipilih yang rendah kandungan gulanya.
Dan juga yang rendah kandungan lemaknya.
Karena kadang-kadang kita kalau coklat berarti kita pilih coklatnya yang suka-suka.
Jadi kita pilih sesuatu yang kandungan gulanya rendah, kandungan lemaknya rendah.
Dan bisa
maksimal berapa itu dok
Kadarnya dalam sekali asupan gitu, Dok?
Nggak bisa dikatakan berapa banyaknya.
Karena tetap ada kalori di situ.
Jadi kalau misalnya kita
Hanya satu potong aja udah cukup.
Sudah, jangan banyak-banyak.
Karena tetap ada kandungan kalori juga di situ.
Dan kalau misalnya coklatnya mau dikombinasikan.
Nggak ada saling.
Misalnya kita kombinasikan dengan kacang-kacangan.
Sehingga penyerapan daripada coklat tersebut menjadi lebih pelan.
Atau kalau misalnya dikombinasi sama sayuran atau buah.
Rada aneh sih ya.
Tapi mungkin sesudahnya kita konsumsi itu.
Itu juga akan membantu.
Penyerapannya lebih lambat.
Berarti artinya diizinkan untuk makan makanan manis.
Kalau memang sudah stres sekali.
Tapi harus diperhatikan juga kadarnya yang kita masukkan ke dalam tubuh kita ya dokter.
Siap, kita ke pertanyaan selanjutnya, dokter.
Ini dia ada pertanyaan kedua yang akan saya bacakan kembali di sini.
Juga dari warganet yang sudah kepo nih ya.
Ingin tanya kepada Dokter Cindy.
Dokter, apakah baik jika kita mengonsumsi makanan
Dan mungkin saya boleh tambahkan.
Aturannya seperti apa dok kalau kita konsumsi suatu makanan?
Agar tidak berlebihan.
Ya, jadi tetap.
Kalau kita stres terus pengennya makan.
Oke, kalau yang tadi pengennya yang manis kan.
Ya, kalau ini rasanya pengennya makan.
Nggak ada salahnya untuk makanan yang kita konsumsi.
Itu tetap bergizi lengkap dan seimbang.
Misalnya karbohidratnya kita ambil dari sesuatu yang kompleks.
Atau kalau mau kentang kulitnya kita ikut sertakan.
Atau kalau mau nasi kita pilih yang nasi merah.
Nah, itu kita akan memenuhi kebutuhan karbohidrat kita.
Protein itu penting sekali.
Karena protein itu juga akan membantu kita.
Untuk menjaga daya tahan tubuh kita.
Jadi kita butuh banget si protein tersebut.
Nah, selain protein tentu saja lemak bagus.
Misalnya butuh protein.
Oke, kita butuh ayam.
Nah, di ayam juga itu ada kandungan yang namanya triptofan.
Yang akan membantu kita menurunkan stres juga ya.
Jadi jangan digoreng-goreng.
Jadi sebisa mungkin kita batasi yang digoreng.
Atau kita bikin sup.
Dan ditambah dengan sayur-sayuran.
Ditutup dengan buah.
Itu akan membuat makanan yang kita konsumsi.
Itu bergizi lengkap dan seimbang.
Dan akan bonusnya daya tahan tubuh kita naik.
Karena kan kita butuh semua nutrisi tersebut.
Untuk menjaga daya tahan tubuh kita.
Jadi stresnya teratasi.
Untuk kepengen makannya.
Daya tahan tubuh kita juga bisa naik.
Oke, gizi seimbang menjadi kunci ya dokter ya.
Selanjutnya ini ada pertanyaan yang juga sepertinya menjadi.
Juga pertanyaan bagi banyak orang nih dok.
Karena kalau stres ada dampaknya beda-beda.
Ada yang justru nafsu makan bertambah.
Sama nih seperti pertanyaan dari Marcel Wemaf 22.
Yang ingin saya tanyakan adalah.
Apakah ketika kita stres?
Itu dapat memicu nafsu makan kita.
Atau justru hilang?
Atau bagaimana, dok?
Iya, ada beda-beda orang.
Ada yang jadi makan banyak.
Nah, kalau yang makan banyak tadi ya.
Jadi dia mesti memilih makanannya.
Jangan sampai terlalu bergula-gula banyak.
Atau terlalu mengandung lemak jenuh berlebihan.
Atau terlalu bergoreng-goreng.
Atau terlalu bersantan-santan.
Atau terlalu mengandung butter yang berlebihan.
Nah, pada orang yang nggak bisa makan,
Ya itu nggak boleh dibiarin dia nggak makan.
Karena dia tetap butuh makanan tersebut.
Nah, kalau dia benar-benar nggak bisa makan,
Mungkin bisa dia memikirkan untuk.
Mengkonsumsi misalnya sesuatu yang cair.
Jadi kayak susu, susu coklat.
Itu juga ada efek.
Dikatakan dapat membantu untuk menurunkan stresnya juga.
Tapi yang berikutnya makan tetap mesti.
Mesti ada makan.
Kalau nggak, daya tahan tubuh kita turun.
Terakhir ini dokter.
Mewakili juga pertanyaan warganet yang kepo akan COVID-19 ya dok ya.
Dok, di masa pandemi seperti ini,
Pastinya gizi seimbang juga menjadi penting.
Nah, dokter sebagai dokter spesialis gizi klinis nih dok.
Asupan apa saja yang penting untuk kita perhatikan?
Untuk menghindarkan kita dari virus corona ini, dok?
Jadi tetap bergizi lengkap dan seimbang itu penting banget.
Jadi yang mungkin kita tidak usah banyak-banyak adalah sumber karbohidrat.
Yang kita perlu utamakan adalah sumber protein.
Tetap protein bagus.
Ikan laut itu bagus banget.
Dia sumber omega 3.
Omega 3 juga akan bantu untuk menurunkan stres.
Bantu menurunkan resiko penyakit kita ya.
Tahan tubuh kita juga lebih tinggi.
Nah, selain sumber protein.
Protein nabati itu bagus.
Kacang-kacangan itu juga akan membantu kita juga menurun stres.
Dikatakan di kacang-kacangan itu juga ada sumber-sumber yang lain.
Ada yang magnesium juga.
Itu juga akan membantu.
Untuk mengatasi stres kita.
Jangan lupa sayur dan buah.
Nah, di situ ada sumber-sumber vitamin C.
Zat besi ya dok ya?
Itu saat yang kita butuhkan untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita.
Itu banyak di protein hewani.
Baik, terima kasih banyak Dokter Cindy sudah memberikan informasinya kepada kami.
Sehat selalu ya dokter.